Taman Safari Indonesia 2 Prigen Pasuruan memiliki cara unik.
Memperingati Hari Badak Sedunia 22 September kemarin.
Petugas memberikan kado khusus berupa tumpeng.
Yang berisi buah dan sayuran kepada badak koleksinya.
Inilah tumpeng berisi buah dan sayur sayuran.
Yang diletakkan petugas Taman Safari Indonesia 2 Prigen Pasuruan di habitat badak.
Ya, tepat tanggal 22 September 2016 kemarin.
Taman Safari 2 Prigen Pasuruan, Jawa Timur.
Memberikan kado khusus kepada satuannya, yakni badak.
Pasalnya hari ini adalah hari ulang tahun badak sedunia atau Rhino International Day.
Usai didoakan, tumpeng badak langsung diserbu.
Tanpa dikomando, sejumlah badak dengan lahap menyantap suguhan istimewa hari ini.
Bahkan salah satu badak bernama.
Winnie yang berusia 13 tahun tak ingin jauh-jauh dari tumpengnya.
Tujuan digelar ulang tahun badak ini adalah untuk mengingatkan kembali.
Pentingnya kelestarian hidup badak di seluruh dunia.
Mengingat di belahan bumi lain.
Satwa badak ini nyaris punah akibat perburuan liar dan rusaknya ekosistem hutan.
Rhinonya jumlahnya ada 3, tumpengnya kita berikan 1.
Biasalah filosofinya orang Jawa setiap acara perayaan.
Celebrate ulang tahun seperti itu, kita berikan tumpeng.
Tumpeng maknanya sendiri buat keselamatan mereka.
Peringatan ini sontak membuat pengunjung Taman Safari semakin terhibur.
Dengan tingkah laku badak menyantap tumpeng spesialnya.
Ini hari ulang tahun Badak Sedunia.
Makanya tadi kita lewat, kita diundang untuk ikut merayakan.
Dari data sementara, keberadaan badak Jawa atau Rhinoceros sondaicus.
Hanya menyisakan 50 ekor saja dan hanya bisa ditemui di Taman Nasional Ujung Kulon.
Sementara badak Sumatera.
Atau Dicerorhinus sumatrensis.
Hanya 200 ekor saja tersebar di Sumatera bagian utara dan selatan.